Jadi Ahok BTP, Ahok BTP.
Oke, kita udah lama banget gak pernah melihat Pak BTP, 20 bulan kurang lebih.
Kayak apa sih Pak kondisinya Pak BTP ini sekarang?
Sekarang semakin fresh ya.
Enggak, semakin atletis ya.
Atletis apa olahraga di dalam?
Perutnya sudah mulai kenceng itu, six pack ya.
Oh iya? Apa sih emang kesibukannya Pak BTP di dalam penjara tuh?
Ya tadi itu.
Cuman nulis, terus baca buku.
Baca buku, olahraga gitu ya.
Dan yang itu ya latihan ngeband.
Main musik di situ.
Sama personil lainnya?
Oh iya, bikin band juga nih Pak Ahok nih.
Pen teman penjara.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.